Silahkan lanjutkan. Apa yang kalian jelaskan?
Dan apa yang ingin kalian bicarakan di sini?
Aku mau denger apa yang ingin.
Mengembalikan barang-barang aku.
Dan setelah aku keluar dari penjara.
Ini tuh anting siapa ya?
Karena bukan anting aku soalnya.
Aku juga sempat tanya sama mama.
Anting mama ini jatuh di rumah ini.
Saat pertama kali mama main ke rumah ini.
Baru aja menikah.
Aku punya foto di mana mama.
Baru pertama kali.
Udah, kamu tenang.
Gak usah marah-marah.
Tidak akan pernah pergi dari sini.
Sebelum kami menceritakan.
Yang pernah terjadi.
4 tahun lalu.
Di rumah ini.
Apalagi yang mau diceritain, ha?
Jelas-jelas pelakunya ada di sini.
Jelas-jelas pelakunya juga udah di penjara kan?
4 tahun yang lalu?
Tapi orang yang tidak bersalah.
Yang menerima hukumannya.
Makanya saya dan Andin.
Mencari sebuah kebenaran.
dan saya dan andin
dan saya dan andin
dan saya dan andin
kayak ambil barun kamu denger ya
Kamu bisa sok kuasa di mana pun.
Di sini bukan rumah kamu.
Jadi kamu gak akan bisa.
Memaksakan kemauan kamu di sini.
Aku sama Mas Al ke sini cuma mau cerita.
Kamu kenapa ketakutan sekali, Elsa?
Gue gak ketakutan.
Gue cuma gak suka aja kalian ada di sini.
Jadi tolong keluar.
Aku gak suka mereka ada di sini.
Mereka boleh diganggu aku di mana pun.
Tapi jangan di rumah ini.
Gak bisa.
Mereka nggak bisa seenaknya di rumah orang.
Kalau kamu nggak mau saya kasar, kalian berdua keluar. Keluar! Pergi kalian.
Jangan teriak teriak di sini.
Tolong kamu duduk.
Apa yang kalian jelaskan?
Dan apa yang ingin kalian bicarakan?
Tapi
Sayang.
Aku mau dengar apa yang ingin mereka bicarakan.
Mereka nggak akan ada capeknya buat menganalisa Mbak Andin ini bukan pembunuh Roy.
Padahal jelas-jelas Mbak Andin itu udah dihukum.
Jadi buat apa?
Sudah, gak apa-apa, Sa.
Mama juga mau dengar.
Kamu tenang dulu ya.
Karena Al dan aku percaya bahwa bukan Andin pembunuh Roy. Sa, Aldebaran sama.
Rosa percaya kalau Andin bukan pelaku pembunuhan Roy. Jadi Mama mau tahu semuanya.
Dan Mama jadi penasaran kenapa mereka begitu yakin. Tapi Ma, Sa, kamu duduk. Kalau kamu
Nggak terlibat masalah ini. Ya udah, kamu tenang aja. Udah kamu duduk, oke? Please, please.
Terima kasih, Elsa.
Sebelumnya saya mau izin, saya mau mengirimkan sebuah.
Video ke handphone masing-masing. Untuk tante, karena saya tidak punya nomornya.
Sudah saya kirim ya. Silakan dilihat.
Gua udah ngambilin.
seorang pembunuh dari rumah kita di sini ini dia dari rumah kita di sini kita dari rumah kita
dari rumah kita
dan perempuan itu adalah
Perempuan itu adalah
Elsa.
Gue malam itu ke Cabana Night.
Dan gue udah ngelakuin hal terkutuk.
Gue takut dia minta pertanggungjawaban gue.
Gue gak cinta sama dia.
Gue harus gimana? Apa ini saatnya? Apa saat sudah tiba?
Di mana gue harus mengakui semuanya.
Gue gak bisa kehilangan semuanya.
Sudah dilihatkan videonya?
Kalau Elsa.
far ganhar segala ada
Aku
Hari ini semuanya akan terbongkar.
Itu pasti videonya editan kan?
Kalian tuh jahat ya.
Segitunya kalian mau nyudutin saya.
Mereka emang sengaja.
Mereka ini selalu nyudutin aku, Pa.
Jahat kalian berdua.
Jahat tau gak?
Udah jelas-jelas kan di video tersebut.
Jadi di saat aku menikah sama Mas Nino.
Di malam hari itu.
Kamu memang pergi sama Roy.
Ke Kabanan Night.
Dan kalian berdua mabuk.
Dan setelah kalian mabuk.
Kalian melakukan sesuatu hal yang.
Yang membuat kamu hamil.
Roy tidak mau bertanggung jawab.
Dan akhirnya kamu membunuh Roy.
Lu jangan ngarang, Mbak.
Bukti yang lo bikin-bikin sendiri kan?
Gue sama suami gue baru baikan.
Lo tuh kenapa sih? Cemburu ya?
Masih cinta lo sama.
Suami gue.
Masih cinta kan lo?
Makanya lo kayak begini.
Supaya pernikahan gue sama suami gue.
Hancur gitu kan?
Kamu gak lihat Mbak sekarang?
Betapa bahagianya Mbak sekarang.
Mendapatkan Mas Al.
Mas Al sudah dikirim dari Tuhan.
Dan di versi jauh lebih baik.